Satu.
Persatu jenazah korban kebakaran di Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Tangerang.
Tiba di instalasi forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati pada Rabu siang.
Sejumlah keluarga korban langsung histeris dan mencoba mendekat.
Untuk mencari jenazah anggota keluarganya yang tewas.
Insiden maut di Lapas Tangerang itu sangat memukul keluarga Fitra Eka.
Salah satu korban tewas.
Pasalnya, Januari tahun depan anaknya akan bebas setelah mendapat remisi.
Saat kejadian, Fitra Eka terjebak di dalam ruang tahanan yang terkunci.
Ya, bloknya apa kebakaran jam 2 pagi.
Tuanya, terus dia terkunci di kamar.
Ya nggak bisa keluar.
Lilis Nurhayati pun bersedih ketika
Kakaknya yang menjadi napi di Lapas Kelas 1 Tangerang telah meninggal dunia.
Kepastian itu ia dapat setelah mencari informasi di Crisis Center.
Adik kandung dari korban.
Udah dapet dari dalam.
Katanya kakak saya dari salah satunya.
Sekarang lagi ada di RSUD.
Duka mendalam juga dirasakan Neti, ibu korban Haryanto alias Bule.
Ditemui di rumah kontrakannya di kawasan Kebun Jeruk, Jakarta Barat pada Rabu siang.
Neti tak kuasa menahan kesedihannya atas musibah yang diderita anak sulungnya itu.
Haryanto alias Bule merupakan salah satu korban.
Dan 8 orang napi lainnya yang mengalami luka bakar yang cukup serius.
Pria 42 tahun itu merupakan napi kasus narkotika dan akan dibebaskan Desember tahun ini.
Hingga Rabu malam, sejumlah keluarga korban tewas di kebakaran Lapas Kelas 1 Tangerang.
Terus berdatangan ke pos Antemortem Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk menyerahkan bukti DNA ke tim DVI.
Di tengah hujan, mereka tetap menunggu antrean.
Mereka berharap anggota keluarganya yang meninggal dapat dicocokkan DNA-nya.
Agar jenazahnya bisa segera dimakamkan.
Hingga Rabu malam, 20 keluarga korban sudah menyerahkan sampel DNA ke tim DVI Rumah Sakit Polri Kramat Jati.